Selamat berbuka puasa bagi Anda yang menjalankan ibadah puasa pada hari ini, Saudara.
usai ditetapkan sebagai presiden terpilih dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Prabowo Subianto menemui Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Selain silaturahmi, kunjungan ini seolah menegaskan upaya merangkul pesaing politik usai pemilu.
Presiden terpilih 2024-2029 yang juga Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Menemui Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Jumat siang, Prabowo datang ke Nasdem Tower di kawasan Menteng.
Ditemani Ketua Harian Partai Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad, dan Sekjen Partai Ahmad Muzani.
Prabowo mengaku kedatangannya sebagai balasan atas ucapan selamat Surya Paloh usai pengumuman hasil Pilpres.
Tak hanya itu, Prabowo juga mengungkit soal kerjasama usai berkompetisi.
Kita harus berpandangan bahwa pertandingan itu.
Itu baik, persaingan itu bagus, kompetisi itu kita butuhkan, rakyat perlu pilihan.
Tetapi sesudah pertandingan, sesudah persaingan, saatnya kita kerjasama.
Saatnya kita bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Senada dengan Prabowo, Surya Paloh juga menginginkan hubungannya dengan Prabowo tetap terjaga baik.
Jadi hal yang amat sangat wajar ketika bagi saya pribadi.
Dan tentunya juga Bapak Prabowo.
Tetap menginginkan semangat persahabatan yang sudah terbina selama 40 tahun ini.
Bisa terjaga baik untuk bersama-sama kita.
Menginginkan kehadiran kami berdua dan berserta dengan para tokoh nasional lainnya di negeri ini.
Bisa memberikan suatu penekanan yang berarti bagi progres pembangunan perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Pertemuan kedua tokoh politik ini seolah mengindikasikan potensi Nasdem bergabung dengan koalisi besar di pemerintahan periode berikutnya.
Meski masih di koalisi pendukung Anies Muhaimin, Sekjen Partai Nasdem,
Hermawi Taslim menyebut partainya masih membuka peluang bergabung dengan Prabowo Subianto.
Yang jelas sampai hari ini posisi kami masih seperti yang sama.
Koalisinya tetap 01.
Bagaimana ending dari ajakan ini nanti kita lihat.
Tetapi pikiran kita sama-sama ingin membangun, ingin menciptakan sesuatu.
Ada yang tanya bagaimana Nasdem mau tetap oposisi.
Bapak Surya tadi mengatakan peluangnya 50-50.
Nah, pegang itu aja. Peluangnya 50.
PKB, partai selain Nasdem, pengusung Anies Muhaimin, diisukan juga bakal merapat ke koalisi besar.
Namun Anies menegaskan bakal tetap ada dalam barisan Gerakan Perubahan.
Nah, kalau misalnya nanti PKB join koalisi besar itu gimana, Pak?
Nanti tanya sama Gus Imin, kalau saya kan nggak bisa menjawab itu.
Saya sampaikan, saya akan terus berada di dalam garis perjuangan perubahan. Itu.
Partai Nasdem memang menunjukkan sikap berbeda dengan pasangan Anies Muhaimin yang menolak hasil pemilu 2024.
Langkah politik Nasdem ini membuat seorang relawan kecewa.
Hingga buntutnya menurunkan bendera Partai Nasdem di markas Timnas Amin.
Tapi kenapa bendera Nasdem, Bang, yang diturunkan?
Karena beliau sudah berkoalisi, berkumpul dengan mereka.
Bergabung gitu kan, menurut berita bahwa Nasdem ini sudah istilahnya apa namanya?
Hasil keputusan dan mengucapkan selamat.
Sebelumnya, ajakan bersatu juga sempat dilontarkan pasangan.
Prabowo, Gibran Rakabuming Raka.
Gibran yakin semua paslon ingin melihat Indonesia lebih baik.
Semuanya kan punya visi, misi untuk memajukan bangsa.
Tapi sejauh ini seperti apa? Sudah pernah ada pembicaraan-pembicaraan mungkin?
Ya, nanti kami tindak lanjuti lagi lah. Ya.
Mas udah ada dapat ucapan dari pemenang. Ini.
Ditunggu sampai semuanya selesai dulu ya.
Merespons Gibran, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menilai
Ajakan itu bentuk rangkulan kekuasaan.
Hasto menyebut PDIP lebih memilih rangkulan rakyat.
Kubu 01 dan kubu 03. Dan Mas Gibran mengatakan ada 1 sampai 2 parpol dari kubu 01 dan 03 akan bergabung.
Apakah salah satunya di dalam kubu 03 ini, Mas, yang akan bergabung dengan Pak Prabowo?
Itu rangkulan kekuasaan, tapi kan juga ada rangkulan rakyat.
Apakah Nasdem benar menerima tawaran Prabowo bergabung di koalisi?
Atau berada di luar menjadi penyeimbang bagi pemerintahan nantinya.
Saat ditanya apakah pertemuannya dengan Surya Paloh
Bergabung dalam koalisi, Prabowo mengaku selalu menawari.
Dan mengajak Surya Paloh untuk bergabung ke koalisi pemerintah.
Terima kasih atas komitmen yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem setelah KPU mengumumkan hasil pemilu.
Dan tradisi ini bagi Pak Prabowo dilihat bagian daripada upaya kita setelah berkompetisi, setelah bertanding, maka saatnya kita bersanding untuk membangun negeri ini.
Jadi Pak Prabowo sendiri sudah memulai tradisi ini sejak 2019 karena beliau tidak ingin ada keterbelahan di tengah-tengah masyarakat.
Yang kedua, kita juga melihat bahwa ada persamaan pandangan kedua figur ini dalam melihat tantangan Indonesia ke depan.
Tentu ini adalah signal baik bagi pelaku ekonomi, bagi investor bahwa pemerintahan baru nantinya adalah pemerintahan.
Yang memiliki kekuatan stabilitas politik yang dipastikan diterima, didukung, dan juga bersinergi dengan seluruh stakeholder nasional kita.
Yang berikutnya kita juga mendengar pernyataan Pak Prabowo bahwa beliau melihat raut wajah, sorot mata dari masyarakat ketika berkeliling.
Dia ingin, rakyat kita ingin pemimpinnya rukun. Setelah berkompetisi, setelah bertanding.
Itulah kemudian yang melatari beliau proaktif untuk menjalin komunikasi bersilaturahmi.
Dan ini adalah upaya untuk memperkuat persatuan nasional kita.
Begitu. Pak Kamrussamad, ini kalau tadi Anda katakan bersanding untuk kemudian bangsa, kemudian tadi Pak Prabowo juga secara clear mengatakan sudah mengajak Nasdem untuk gabung ke pemerintahan.
Ini sebetulnya memang upaya untuk menggemuk.
Koalisi melawan apa yang jadi ancaman di depan mata.
Ada gugatan MK, ada kemudian angket yang katanya akan bergulir di DPR.
Inikah kemudian salah satu strateginya?
Saya kira bisa saja orang menafsirkan seperti itu.
Tapi gugatan hukum di Mahkamah Konstitusi sudah punya alur tersendiri.
Sebuah gugatan hukum maka harus juga dilawan dengan tim hukum.
Atau direspon dengan tim hukum.
Sebagai bentuk bantahan terhadap setiap gugatan yang ada.
Itu sudah punya alur dan mekanisme prosedur tersendiri.
Kemudian kalau menyangkut dinamika politik itu juga memiliki masih prosesnya masih terus berjalan, berdialog, berdiskusi.
Karena spirit kita di DPR, spirit kita di DPR adalah seperti yang disampaikan Pak Prabowo tadi.
Betul, ada sejumlah kekurangan-kekurangan.
Jadi spiritnya itu teman-teman di DPR punya pandangan yang sama.
Bahwa beberapa kekurangan di berbagai tahapan, di berbagai proses dalam demokrasi kita tetap harus kita perbaiki.
Jadi kita tidak menutup mata terhadap hal tersebut.
Bu, kalau koalisi Pak Prabowo kan sejatinya kalau kita lihat tuh sebenarnya udah besar ya.
Kenapa kemudian masih perlu nambah Nasdem di sana?
Yang kalau tadi saya katakan ke Pak Kamrussamad.
Jangan-jangan mungkin masih kurang percaya diri menghadapi ancaman gugatan MK.
Ataupun katakanlah hak angket yang katanya akan bergulir di DPR.
Kalau Anda sendiri melihatnya gimana, Bu Siti Zuhro?
Iya, kemarin kan Pak Paloh merespon gitu ya.
Yang responnya adalah menerima gitu.
Jadi menerima hasil pemilu dengan beberapa catatan tentunya kan gitu.
Tapi poinnya adalah menerima.
Karena menerima ya direspon balik.
Oleh yang menang yang sudah diberikan selamat mungkin gitu.
Tapi sebetulnya maknanya itu kita bisa saja menerjemahkan bahwa.
Sebetulnya kalau di perubahan ya.
Koalisi perubahan itu kan tiga partai.
Ada Nasdem, ada PKS, ada PKB.
Ataukah yang dimaknai di koalisi perubahan itu.
Leading party-nya itu adalah Nasdem.
Dengan koalisi dua.
Maka tentu ini akan kocar kacir sudah gitu ya.
Maka apakah nanti pada waktunya.
PKB akan juga hijrah ke sana.
Sehingga nanti komposisi oposisi itu hanya.
Lagi lagi meninggalkan satu partai gitu.
Yaitu adalah PKS.
Dan akhirnya masuk ke koalisi pemerintahan ya.
Menurut Anda hitung-hitungannya ini akan bagus.
Di parlemen ataukah justru sebaliknya?
Semakin besar gitu ya.
Betapa besarnya koalisi yang mendukung Pak Jokowi.
Menyisakan hanya kemarin itu dua.
Modelnya itu menjadi eksekutif.
Untuk memperkuat sistem presidensial tadi itu.
Mengeksekusi program program yang pro rakyat.
Yang untuk kepentingan luas.
Ada keputusan keputusan berupa undang undang baru.
Karena di parlemennya tidak terjadi check and balances.
Untuk pengawasan secara konstruktif.
Sama kayak periodenya Pak Jokowi ini.
Kita memerlukan banyak sekali.
Kekuatan nasional kita untuk bersatu.
Supaya Indonesia bisa keluar dari middle income trap.
Tantangan global yang begitu anomali.
Membawa negeri ini untuk.
Lima besar atau tiga besar ekonomi dunia.
Maka kita harus mengakui.
Semua unsur tentunya harus bersatu.
Bersatu dalam arti pemikiran.
Kita selaraskan satu sama lain.
Arah kebijakan pembangunan nasional.
Ataupun berbagai macam arah kebijakan pembangunan.
Yang kemudian semua unsur bisa terlibat.
Bersatu tidak berarti harus semuanya.
Bersatu dalam arti bersama-sama menuju.
Tantangan utama kita hari ini.
Yang kita ingin lakukan setelah Pak Jokowi membangun Indonesia.
Dengan konektivitas darat, laut, dan udara.
Kemudian menaikkan daya saing ekonomi kita.
Maka mau tidak mau selanjutnya adalah.
Bagaimana kita menguatkan doing business kita.
Kemudian meningkatkan kualitas pendidikan kita.
Kualitas layanan kesehatan kita.
Mesti benar-benar bersama-sama.
Dalam menelurkan kebijakan kebijakan politik.
Di parlemen maupun di tingkat pemerintahan.
Tanpa harus masuk ke kabinet.
Karena dalam politik kan nggak ada yang gratis.
Lima tahun, 10 tahun terakhir ini.
Ada beberapa partai yang tidak ada di dalam.
Misalnya di dalam pemerintahan.
Persetujuan terhadap fungsi legislasi di DPR.
Tahun di masa pemerintahan SBY.
Yang memang harus kita berikan catatan.
Jadi semangat itu yang ingin dibangun.
Sehingga benar-benar ke depan Indonesia itu.
Bisa menjadi satu benchmark.
Bahwa inilah pemimpin-pemimpin Indonesia.
Yang bisa bersatu, menyatu.
Bu Zuhro, ini hitung-hitungannya kalau menurut Anda di periodenya Pak Prabowo Gibran.
Nanti ketika sudah dilantik, apakah semuanya akan masuk ke dalam satu koalisi?
Ataukah tersisa satu saja PDI Perjuangan?
Iya, kelihatannya PDI Perjuangan dan PKS ya bisa bertahan menjadi oposisi.
Dalam arti koalisi yang masih memiliki.
Idealisme dalam arti bagaimana menyeimbangkan.
Jangan lupa ya bahwa dalam ketatanegaraan kita itu ada tiga kekuasaan.
Jadi ada cabang kekuasaan legislatif, eksekutif, dan yudikatif.
Jadi memperbesar kekuasaan, jangan lupa akan tend to corrupt.
Maka harus ada penyeimbang dalam hal ini.
Jadi mengapa kalau dibesarkan koalisinya?
Sehingga paralel antara tentunya.
Dengan antara kabinet gitu, eksekutif dan legislatifnya.
Maka semua kebijakan legislatif eksekutif itu akan lolos begitu saja di legislatif.
Tidak ada perdebatan, tidak ada apa.
Ini yang mengkhawatirkan menurut saya.
Karena kita tidak berjalan di jalur yang betul betul demokrasi.
Justru gitu ya, semua pembangunan yang saya setuju.
Mas Kamarul Samad tadi itu mengatakan.
Bahwa kita butuh membangun Indonesia dengan stabilitas yang oke dan sebagainya.
Maka kita butuh pemimpin yang trusted.
Apakah dia akan membangun untuk negara bangsa?
Yang mungkin perlu dijawab.
Setelah ini Pak Prabowo akan ketemu siapa lagi untuk silaturahmi politik selanjutnya?
Ya, yang pasti Partai Gerindra memiliki jejak jejak yang panjang kerjasama dengan berbagai partai.
Kemudian dengan PKS juga memiliki histori kerjasama.
Dengan PKB juga pernah bergandengan tangan.
Jadi tentu ini adalah sebuah komunikasi yang terus berjalan.
Karena kabarnya kan dari awal Pak Prabowo mau ketemu Bu Mega.
Nanti kita tunggu itu hasil pertemuannya.
Terima kasih juga Bu Zuhro sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.